Indonesia diberkahi lautan yang luas sebagai sumber ekonomi dan pariwisata.
Namun dibalik itu sampah laut Indonesia juga jumlahnya tidak main-main.
Diperkirakan jumlah sampah laut Nusantara mencapai 5,75 ton.
Dari jumlah itu, sekitar 35 persennya merupakan sampah plastik yang sulit terurai.
Mengingat masalah sampah laut yang tak sepele,
TNI Angkatan Laut menggelar bersih laut nasional di 77 lokasi di Nusantara.
Program nasional. Kita sekarang itu sudah berhasil selama 4 tahun ini.
Mengurangi 28,5% sampah laut.
Kita salah satu negara yang sukses kata orang-orang asing.
Jadi apa yang dibuat oleh Bapak Kasal ini menurut saya langkah yang luar biasa juga. Jadi kita
Selain aksi bersih laut, TNI AL juga akan mengedukasi masyarakat.
Terutama warga pesisir pantai untuk tidak membuang sampah ke laut.
Termasuk juga bagi seluruh anggota TNI AL.
Termasuk KRI-KRI kita, kapal kita tidak boleh lagi buang sampah.
Sampah harus dikumpulkan, nanti begitu kapal sandar baru kita buang di pelabuhan.
Di pelabuhan maksudnya ada tempat sampah di situ, kita buang bersama-sama dengan dari dinas sampah itu.
Sampah laut bukan hanya membuat kotor lautan.
Namun juga bisa mempengaruhi kesehatan masyarakat, terutama sampah mikroplastik.
Karena itu, kebersihan laut sangat penting untuk kesejahteraan masyarakat.
Iwan Hermawan Dwi Ari, Jakarta.